Kek. Kakek. Kek. Kakek kenapa, Kek?
Maaf nak, kakek kehabisan tenaga.
Karena dari pagi kakek belum makan.
Kek, sebaiknya kakek istirahat.
Aku punya sedikit makanan buat kakek.
Kalau kakek boleh tahu, kamu mau ke mana, Nak?
Apa yang kau lakukan, Mahesa?
Kau menghisap hawa murniku.
Kau benar-benar manusia yang tidak tahu diuntung.
Aku butuh tenaga murnimu.
Bukankah kau tidak ingin aku mati?

Ha!
Aku harus.
Mengeluarkan tenaga dalam Kian Santang dari.
Apa yang kamu lakukan, Mahesa?
Kamu jangan khawatir.
Aku tidak akan membunuhmu.
Aku masih membutuhkan tenaga dalam.
Jangan panggil aku guru.
Kau benar-benar murid yang durhaka.
Terima kasih hawa murnimu.
Karena aku membutuhkan.
Jangan kau ambil mustika ularku, Mahesa.
Dengan mustika ini yang ada di tangan.
Aku bisa mengendalikanmu.
Berada di dalam.

Kamu benar-benar terkutuk, Mahesa.
Apa yang kamu lakukan terhadap

Kalian berada di dalam.
Ang.
Rawat di Blora.
Sampai dia sembuh.
Karena aku masih membutuhkan tenaga dalam. Cangkeling manuk.
Begini dia belum menyiapkan minuman untukku.
Kunaon atuh Iteung?
Tadi teh dia ada di sini, Nyai Ratu.
Lalu ini minuman untuk siapa?
Ini teh minumannya untuk Nyimas Rara Santang, Nyai Ratu.
Apa Nyai Ratu berkenan saya siapkan minumannya?
Sebentar, Nyai Ratu.
Aku harus segera sisipkan racun ini.
Jangan sampai Omas tahu.
Nyai Ratu, apa perlu saya antar ke kamar?
Biar Iteng saja yang mengantarkan.
Sebaiknya kamu segera antarkan minuman ini kepada Nimas Rara Santang.
Baik, Nyai Ratu.
Ternyata tidak sesulit yang aku bayangkan.
Sebentar lagi Rara Santang akan meregang nyawa.
Dan rahasia itu akan terpendam selama.
Sudah siang seperti ini.
Tapi kenapa Ayahanda Prabu belum juga selesai semedi?
Aku harus bertemu Ayahanda Prabu.
Aku harus segera membebaskan guruku dari dalam penjara.
Ini minumannya nih, Mas.
Maaf atuh, Bibi telat mengantarnya.
Bibi tidak ingat ya, Rara sedang berpuasa hari ini.
Bibi juga tahu kalau Nimas itu orang berkuasa di sini.
Bukan, Bi. Tapi pu A sa.
Atuh dari tadi.
Ini hari Kemisnya.
Bibi atuh yang minta maaf.
Ya udah, minumannya Bibi taruh dapur lagi.
Dari mana saja kamu datang?
Dari tadi pagi teh repot sekali.
Sekarang kamu ambilkan minuman untukku.
Iya, Gusti Ratu. Baik.
Oh, Mas, kenapa lupa?
Nih Mas kan sering puasa Senin Kemis.
Kenapa disediain minuman?
Ka mana si Gembrot? Urang.
Ka ditu. Ngahalangan wae.
Si Omas teh kasbeleun pisan.
Alus.
Sih ah. Ini lah.
Kakek kenapa, kek?
Kakek kehabisan tenaga.
Karena dari pagi kakek belum makan.
Kek, sebaiknya kakek istirahat.
Aku punya sedikit makanan buat kakek.
Kalau kakek boleh tahu, kamu mau ke mana?